Jangan marah-marah begitu dong. Sama.
Ngapain sih muter-muter kayak lalat Bantar Gebang?
Ini anak gua.
Masih ada lagi yang mau menunjukkan hasil karyanya?
Ini masih ada lagi nih.
Buah karya dari Amalia.
Bagus banget itu robotnya.
Terbagus di Kunanta.
Ini robot beli atau bikin ya?
Robot beli. Jangan pegang-pegang, enak aja.
Ya, beri tepuk tangan untuk Amalia.
Tuh lincah banget kan bisa.
Gue nabrak apaan sih itu tadi ya?
Mana pinggang udah berhari-hari lagi sakit mah jatuh. Eh.
Kenapa jadi nyanyi di situ? Hah? Saya bukannya nyanyi, Pak Juke.
Ini ketubrukan siapa tahu tadi kayak anak kecil.
Udah. Itu.
Nggut-nggutan begitu udah kayak burung pelatuk.
Yang mukanya kayak si Barbie.
Pak Juki, tadi saya tuh ngeliat anak kecil.
Tapi orangnya ke mana?
Udah, kalau gitu sih bantuin ini. Allah tunggu.
Orang kaya baik amat ya Allah.
Makasih ya, Pak Juki ya.
Saya bukan spray, eh, saya bukan spray.
Saya bukan
Suara siapa tuh?
Kenapa ada di situ anak babe?
Aduh, Babe Cuki Reno yang gasa.
Amelia Titi Benih Sulawesi.
Yang udah deh, nggak usah, nggak usah, nggak usah.
Ini nih Amelia tuh masa dipermalukan.
Aduh, aduh, aduh.
Tapi pokoknya tetap Lia marah sama Babe.
Anak jadi ngacir begitu sih.
Pak Juki, kalau sama anak jangan terlalu manjain banget.
Apa-apa diturutin, apa-apa diturutin.
Itu kagak boleh, Pak Juki.
Ini Juki.
Ngapa jadi ngomelin si Juki?
Ngomong sembarangan aja.
Tepuk tangannya untuk Butet.
Sebagai juara satu.
Selamat kepada kelompok Butet, Ayu dan Lilis.
Sebagai pemenang favorit.
Ada dua kandidatnya.
Ya, jadi untuk nominasinya ada dua ya.
Ya pasti menang robot Haidot dong.
Masa sih? Hah? Gak mungkin.
Ya, robotnya Sobri lah.
Kita serahin aja sama Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Siapa juga yang berantem? Dari tadi kan ada yang berantem kok.
Baik, kalau begitu.
Akan dihitung atau di voting.
Berdasarkan tepuk tangan yang terbanyak ya.
Tapi sebelum itu.
Kita akan istirahat dulu selama 30 menit.
Nanti setelah istirahat.
Kita akan kembali ngumpul di aula ini.
Untuk menentukan siapa robot terfavorit.
Yang difavoritkan oleh kalian ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Aku.
Caranya biar kita bisa menang.
Kalian mau tau kan?
Caranya. Jangan marah-marah begitu dong.
Amalia, ini.

Amalia, Amalia, Amalia.
Di situ sih? Aduh.
Maaf, cakep banget. Aduh.
Aduh, Pak Juki, ngapain sih muter-muter kayak lalat Bantar Gebang?
Ini anak gua.
Si Lia muter-muter begitu.
Kepala gue jadi pusing nih gara-gara dia.
Udah dong Aulia, jangan ngambek lagi dong ya.
Maria. Ampun.
Kamu harus ingat ya, sayang.
Berbaktilah kepada kedua orang tua.
Amalia jangan marah-marah gitu dong sama babenya ya sayang.
Ya udah deh, Beh.
Cium tangan Babe.
Kita jaga di sini, pasti banyak yang lewat.
Bang, kiri kiri kiri kiri kiri kiri. Kiri.
Jangan lupa milih Sobri ya.
Nanti bakal dikasih gini ya.
Kalau nggak pilih nggak dikasih.
Nah, pilih ya.
Ini jadi juara favorit. Oke.
Milik Sobri ya. Nanti dikasih ginian ya.
Cabut ya. Oke.
Sana, sana, sana, sana. Jangan rebutan.
Eh, Bul, pilih Sobri ya.
Nanti dikasih ginian.
Nyuap ke orang-orang biar robotnya.
Kita tuh harus.
Husnuzon alias berbaik sangka.
Nggak boleh suuzon.
Itu dosa, betul.
Tidak. Betul sih.
Kali-kali dia lagi bah.
Untung aja ada kalian berdua.
Terus kamu ngapain di sini?
Kalau kamu pilih robotnya si Sobri.
Kasih hadiah. Oke?
Tapi bener ya, harus pilih.
Nih, dah. Assalamualaikum.
Sungguh terlalu. Kan?
Dot, bener kan si Lukman?
Aku udah kasih ke orang-orang.
Udah beres deh. Pinter.
Ini baru Lukman.
Yoi. Apa kal? Kita kerjain mereka yuk.
Itu kan nggak boleh kal.
Betul tidak? Betul sih, tapi kan mereka.
Juga mau berbuat curang.
Nyogok-nyogok kita nih pakai beginian.
Jangan berbuat curang.
Jadi juara satu. Cuman.
Kita kan masih bisa jadi juara favorit.
Aku juga udah ngasih snack.
Ke Haikal dan Dodot. Maksudnya?
Aku udah membujuk Haikal dan.
Dodot supaya dia.
Memilih robotnya kita.
Maksud bukan gitu.
Jangan kasih tahu Haikal sama.
Dodot. Nanti kalau mereka kasih tahu.
Oh iya ya, aduh aku emang.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Untuk pengumuman silahkan.
Ustadz Musa yang membacakannya.
Baik, terima kasih Pak Ustadz Muhtar.
Ya, anak-anakku semua, para santriwan.
Dan santriwati pondok pesantren.
Untuk pemilihan juara terfavorit.
Robot Kunanta tahun ini.
Dan pemilihan kali ini akan dihitung.
Votingnya berdasarkan jumlah.
Tepuk tangan terbanyak. Jadi.
Silahkan kalian lihat baik-baik, kalian perhatikan.
Robot mana yang kalian sukai?
Maka tepuk tanganlah kalian. Berikan tepuk tangan.
Semaksimal mungkin, sekencang kencangnya.